Tim Mutiara Hitam Persipura Jayapura berhasil melakoni laga lanjutan kompetisi Liga 1.
Yang bakal berlangsung pada awal Oktober mendatang.
Menghadapi pertandingan tersebut, tim Mutiara Hitam ini melakukan pelatihan di training center di Kota Batu, Jawa Timur.
Pemusatan latihan di Kota Batu, Jawa Timur ini sebagai persiapan melakoni lanjutan kompetisi Liga 1 musim 2022.
Kurang lebih dari satu bulan ke depan, tim berjuluk Mutiara Hitam ini akan melakukan latihan secara intensif.
Tiga pemain andalan Persipura harus menepi tidak ikut latihan lantaran dibekap cedera dan tiga pemain tersebut.
Yakni Boaz Solossa, Ricardo Salampessy, dan Immanuel Rumbiak.
Pelatih Persipura Jacksen F. Tiago mengatakan saat ini tim Persipura sedang menunggu pemain asingnya.
Yakni Arthur Cunha yang masih kesulitan untuk kembali ke Indonesia karena adanya pandemi COVID-19.
Banyak hal yang perlu kita membenahi dan saya sangat yakin dengan jeda waktu yang kita punya ini hasilnya akan cukup positif.
Kita rencana memang ada ya, karena perlu.
Kita sudah pernah menghadapi Persebaya sehingga mungkin memungkinkan kita uji coba dengan mereka.
Karena sudah ada kepentingan lagi di putaran pertama.